Jumadi menuju ke meja penandatanganan.
Bertempat di gedung Komisi Pemilihan Umum.
KPU resmi menggandeng PT Pos untuk distribusi logistik pemilu.
Kerjasama ini agar logistik dapat diterima dengan baik.
Hingga ke pelosok negeri.
Hal ini untuk menunjang pelaksanaan pemilu yang aman, tertib, dan lancar.
Nanti dalam konteks penyelenggaraan pemilu.
Kita berharap beberapa dokumen-dokumen yang penting.
Yang kita harapkan bisa tepat waktu, tepat sasaran di seluruh Indonesia.
Tentu ini bisa dikerjakan dengan baik oleh PT Pos.
Jadi ini adalah kerjasama strategis di antara kita.
Sebuah lembaga KPU penyelenggara pemilu.
Dengan PT Pos juga milik negara BUMN.
Sehingga saya kira bisa saling menyukseskan dan menguntungkan.
Untuk pengiriman, PT Pos bekerja sama dengan perusahaan transportasi laut.
Dan udara swasta maupun BUMN.
Sedang untuk kawasan tertinggal, terdepan, dan terluar Indonesia.
PT Pos akan bekerja sama dengan TNI dan Polri.
Betul, jadi sebenarnya pos ini juga untuk yang laut dan udara.
Bekerja sama baik penerbangan maupun kapal-kapal Pelni.
Maupun ASDP, gitu ya, BUMN maupun kapal-kapal swasta komersial.
Namun apabila penerbangan maupun laut ini.
Kerjasama B2B ini tidak cukup.
Biasanya kami dibantu oleh TNI.
Jadi kita menggunakan pesawat TNI maupun kapal-kapal patroli TNI maupun Polri.
Nah, itu yang selama ini kita gunakan.
Termasuk pengalaman kami dalam menyalurkan bantuan sosial.
Juga kerjasama dengan Polri dan TNI.
Untuk tempat-tempat atau lokasi-lokasi remote area.
3T terutama ya, yang sangat sulit dijangkau.
Itu kita kerjasama dengan TNI dan Polri.
Juga paket.
Kerjasama ini merupakan bagian penting agar salah satu proses.
Tahapan pemilu yakni distribusi logistik.
Mampu menunjang kinerja KPU.
Menggelar proses pemilihan umum dengan aman dan lancar.
Raff Raff Kaffi, Fikri Adin, Jakarta.